Apanya lagi yang salah, Bos?
Pilihan kalimat yang benar cuma dua.
Pertama, semua warga yang tidak mau menjual tanah dan rumahnya sudah saya peringatkan.
Kedua, semua warga yang tidak mau menjual tanah dan rumahnya sudah saya beri peringatan.
Biar saya nggak salah, silakan si bos pilih sendiri aja.
Nanti benci sama papi.
Orang kan bisa kerja apa aja.
Bisa jadi apa aja.
Gak harus jadi.
Selamat siang, Pak Aditya.
Kita jadi ketemu lagi hari ini?
Boleh? Di tempat kemarin aja.
Jam makan siang.
Antara jam 12 jam 1 lah.
Baik, Pak. Terima kasih.
Nanti sore Teteh balik dulu ke Jakarta.
Kamu temenin Teteh beli oleh-oleh yuk.
Ajak Imas buat bantu bawa-bawa.
Papi jaga rumah sama Amin.
Iyanya pakai senyum dong.

Gantian. Papi jaga rumah sama Amin.
Amin. Si Maung masukin kandang.
Cepat juga dapat uangnya.
Ubed gitu loh.
Barusan aku udah dapet pinjeman 1 juta dari temen.
Tapi aku kecopetan di angkot.
Semua warga yang tidak mau menjual tanah dan rumahnya.
Sudah saya beri peringatan.
Apanya yang salah, Bos?
Bukan peringatkan, tapi peringatan.
Semua warga yang tidak mau menjual tanah dan rumahnya.
Sudah saya peringatan.
Apanya lagi yang salah, Bos?
Pilihan kalimat yang benar cuma dua.
Pertama, semua warga yang tidak mau menjual tanah dan rumahnya.
Sudah saya peringatkan.
Kedua, semua warga yang tidak mau menjual tanah dan rumahnya.
Sudah saya beri peringatan.
Biar saya nggak salah.
Silakan si bos pilih sendiri aja.
Jangan buang sampah sembarangan.
Nanti dimarahin Kang Ridwan Kamil.
Mulut saya bukan tempat sampah, Bos.
Manis. Selamat siang. Selamat siang. Silakan duduk.
Ini mau lihat sama-sama.
Hari ini dia nggak bisa. Dia sibuk. Oke.
Aku mau beli peyem ah. Nanti di mobil bau, Teh.
Tetangga Teteh di Jakarta minta dibawain peyem Bandung.
Bapak tadi pesan wajit Cililin.
Bapak kan suka rengginang juga.
Sekalian dibeliin, Teh.
Gak usah, Teh.
Bilang aja kalau kamu tuh mau rengginang juga.
Pak Bagja teh teman lama Bapak?
Bagja bukan baja, belegug.
Dulu itu teman kecil.
Teman sekampung, teman ngaji.
Teman belajar silat.
Dulu saya sama dia itu dibanggakan sekali sama guru silat.
Wah, Bapak dulu jago silat.
Dulu, waktu masih muda.
Sekarang sudah jadi aki-aki.
Yang kelebihan berat badan.
Jalan aja udah susah.
Bapak mah bisa aja.
Dulu saya sama dia.
Dari Garut ke Bandung.
Dia anak orang ada.
Nyangkut di terminal.
Jualan lepet, tahu.
Cocok buat pasangan muda.
Ada dua kamar tidur.
Tambah satu kamar pembantu.
Mau saya tinggal brosurnya?
Kalau begitu saya permisi dulu.